Iko Uwais dan kakaknya Firmansyah yang telah dijadwalkan diperiksa oleh pihak kepolisian.
Pada Selasa 14 Juni tidak memenuhi panggilan polisi. Melalui kuasa hukumnya, Iko Uwais mengajukan
Permohonan penundaan pemeriksaan sampai 20 Juni mendatang. Rahim Kay selaku kuasa hukum.
Iko Uwais menjelaskan Iko tidak dapat hadir dalam pemeriksaan kali ini lantaran masih padat aktivitas.
Ini datang untuk memberikan surat permohonan penundaan pemeriksaan karena alasan klien kami.
Sedang padat-padatnya aktivitas, agenda, lalu kemudian insiden itu menyita banyak waktu istirahatnya.
Sementara itu, Kepala Polres Metro Bekasi Kota, Kombes Hengki mengatakan pemeriksaan kedua terlapor.
Akan dijadwalkan ulang secepatnya. Keduanya yakni Kois dan sang kakak saat ini berstatus
Saksi. Kita periksa dulu ya, baru kita panggil sebagai saksi, nanti baru dari pemeriksaan terhadap.
Terlapor, nanti kita akan simpulkan, penyidik akan menyimpulkan apakah terjadi kasus bagaimana.
Dilaporkan oleh pihak pelapor. Sebelumnya aktor laga Iko Uwais dilaporkan seseorang bernama Rudi atas kasus.
Dugaan penganiayaan. Menurut dari keterangan kuasa hukum Iko Uwais, sebelumnya Rudi sebagai pelapor
Terikat perjanjian kerja dengan Iko Uwais.
Sebagai desainer interior. Keributan terjadi saat Iko meminta pertanggungjawaban atas pekerjaan sesuai.
Dengan kesepakatan hingga diduga melakukan penganiayaan. Belakangan pihak Iko Uwais justru
Melaporkan balik Rudi ke Polda Metro Jaya atas perkara yang sama, yakni kasus dugaan melakukan
Penganiayaan. Tim Liputan CNN Indonesia.